Kasus tiga orang melempar anjing ke rawa penuh buaya kembali memperlihatkan kenyataan bahwa masih banyak kasus penganiayaan hewan terjadi di Indonesia.
Langsung saja kita akan bahas bersama dengan Ketua Animal Defenders Indonesia, Doni Herdaru Tona.
Selamat siang, selamat sore waktu Jakarta.
Mas Doni yang saat ini sedang berada di sekitar area TKP ya Mas, infonya ya Mas ya.
Bagaimana kondisi dan juga tanggapan Anda terkait dengan kasus pelemparan anjing ke Rawa Penuh Buaya ini, Mas?
Ya, jadi kasus ini mencuat dengan perhatian publik yang besar dan saya berharap bahwa ini menjadi pelajaran dan efek jera juga bagi kawan-kawan semua untuk tidak melakukan hal yang serupa. Gitu.
Bahwa tersangkanya ada 3 dari 4 orang yang ada di video.
Karena yang satu orang hanya berstatus sebagai saksi karena dia tidak aktif ya dalam ulahnya itu.
Dan perlu kita luruskan di sini, tadi saya juga bersama kawan-kawan habis berkunjung juga ke Polres Nunukan bahwa pelakunya belum dibebaskan.
Pelakunya masih diamankan di Polres dan belum dipulangkan. Karena masih dalam penyidikan. Ya.
Itu yang perlu diupdate.
Terus kami juga sedang dalam perjalanan menuju TKP ya.
Masih butuh perjalanan lagi, kami baru mendarat di Sebuku ya.
Lalu mau lanjut lagi perjalanan.
Kami mau mencari kemungkinan adanya informasi.
Awalnya dimulai dengan informasi dari netizen yang bilang bahwa anjingnya itu juga sering dikasih makan oleh ayahnya.
Kita mau menggali kemungkinan apakah benar ini punya orang lain atau memang benar punya pelaku seperti pengakuannya.
Kalau ini punya orang lain, dia bisa kena.
Pasal tambahan 406 ya.

Mas Doni kan saat ini juga berada di Nunukan.
Seperti yang tadi Anda sampaikan, sudah sempat juga ada komunikasi dengan sejumlah pihak terkait.
Begitu termasuk di antaranya pihak kepolisian.
Apa saja, Mas, yang kemudian fakta-fakta yang mungkin harus diluruskan dari temuan-temuan yang didapat Mas Doni Herdaru dan juga teman-teman dari Animal Defenders Indonesia yang ada di sana?
Iya, jadi ternyata ini bukan.
Kali pertama mereka melakukan ini.
ini adalah ke dua pengakuannya
Orang ini ya, Mas ya?
Dengan catatan ini hasil pengakuannya bukan hasil temuan gitu ya.
Bisa saja mereka menyembunyikan.
Oleh karena itu kami merasa perlu untuk bisa menyelidiki ke lapangan untuk menggali nih ada apa saja sebenarnya. Gitu.
Sering seperti itu ya.
Selain itu juga tadi ya yang disebutkan akan coba digali.
Apakah kemudian anjing ini memang milik mereka ataupun merupakan anjing liar begitu ya, Mas?
Milik orang lain.
Apakah ini juga ada kemungkinan milik orang lain?
Karena ada kesaksian dari salah satu netizen yang mengatakan bahwa papanya yang sering memberikan makan hewan ini, anjing ini.
Kalau memang nanti tadi yang sempat disinggung sedikit begitu.
Ternyata ini merupakan anjing milik orang lain.
Berarti pasal-pasal apa saja kira-kira yang nanti bisa dijatuhkan begitu kepada tiga pelaku?
Jika nanti terbukti ini adalah anjing milik orang lain, maka tersangka bisa dikenakan pasal 406 ayat 2 tentang perusakan barang atau hewan milik orang lain.
Dan tentunya dia memberikan keterangan palsu nih kepada kepolisian.
Nah, ini itikat buruk sepertinya dari mereka.
Kita coba menggali potensi ini dulu.
Kalau nanti informasinya menjadi A1, kita akan teruskan kepada kepolisian.
Kita akan bicara secara luas terkait kasus penganiayaan terhadap hewan.
Ini pasti juga menambah.
Daftar panjang ya Mas Doni akan kasus-kasus serupa yang terjadi di Indonesia.
Ini saya ada datanya dari Asia for Animals Coalition sejak 2020 hingga 2021 saja.
Indonesia ini jadi yang paling banyak atau nomor satu dunia mengunggah konten ya Mas, penganiayaan di media sosial.
Ini bisa jadi dua hal.
Pertama yang harus kita gali.
Menurut teman-teman dari Animal Defenders Indonesia.
Apa yang kemudian membuat Indonesia masih menjadi negara
Tingkat penganiayaan terhadap hewan ini tinggi.
Dan yang kedua, nanti mungkin bisa langsung ditanggapi.
Mengapa kemudian semua ini seolah jadinya menjadi konten?
Apa penyebabnya menurut Mas Doni?
Iya, jadi ini pertanyaan sangat baik.
Pertanyaan sangat baik.
Kenapa Indonesia menjadi negara dengan peringkat pertama sesuatu yang buruk ya, konten penyiksaan terhadap hewan.
Yang pertama, ini disebabkan karena hukum yang belum spesifik.
Kita baru saja mempunyai jurisprudensi kelima.
Tentang penganiayaan hewan yang sudah sampai di vonis pengadilan ya.
Saya sendiri dari Animal Defenders Indonesia baru 5.
Ini menjelang ke-6 dan ke-7.
Bayangin, setelah bertahun-tahun kita baru punya 7 jurisprudensi.
Sedangkan status kita sudah melejit belasan ribu konten dalam satu.
ini juga menjadi pecah pecah

Ini juga menjadi pecutan buat kita untuk kita memperbaiki hukum perlindungan hewan di Indonesia, termasuk bagaimana kita menghukum orang-orang yang mengupload kekerasan kepada hewan ke sosial media.
Karena ini bukan sesuatu yang remeh dan cuma tentang hewan saja, tapi bagaimana kita melindungi anak bangsa dari potensi sadisme yang timbul akibat animal abuse ini.
Para pelaku animal abuse ini biasanya akan meningkatkan targetnya dari hewan ke manusia-manusia yang tidak mempunyai kemampuan melawan.
Seperti balita, manula, dan lain-lain itu sudah terbukti ketika kasus yang remaja umur 15 tahun.
Membunuh balita umur 5 tahun ya di Cengkareng kalau nggak salah itu ya di Jakarta.
Sebelumnya dia biasa bakar kodok, cicak ditusuk palanya, lempar kucing dari lantai 3.
Akhirnya meningkatkan ke balita.
Nah, ini bukan sesuatu lagi yang mesti kita abaikan, jadi kita mesti tindak dengan serius.
Memperbaiki juga legislasi kita, serta ini apakah ini pertanda bahwa memang tidak ada perlindungan hukumnya?
Kurang tegas, aparat hukumnya kurang terdidik kah? Yang pasti kalau buat saya.
Kenapa konten itu sebanyak itu? Karena pertama, satu, perlindungan hukumnya lemah.
Yang kedua, kita menghadapi fenomena namanya look at me generation.
Jadi generasi yang memamerkan sesuatu di sosial media.
Untuk terlihat ya, untuk aktualisasi diri. Sedangkan caranya salah.
Nah, kita juga menghimbau anak-anak muda, kaum kaum muda Indonesia.
Untuk berkreasi secara positif, bukan melakukan hal-hal negatif seperti penganiayaan pada hewan.
Jadi look at me generation ya, baik ataupun buruk dua-duanya yang penting diunggah dulu begitu di sosial media.
Padahal ini menjadi satu hal yang sangat miris.
Dari sisi hukum tadi sempat sudah disinggung.
Juga sejauh ini dari Mas Doni dan juga teman-teman dari Animal Defenders Indonesia.
Dan juga teman teman komunitas perlindungan terhadap hewan lainnya begitu.
Apa bentuk advokasi yang sudah coba disuarakan kepada pemerintah?
Untuk bisa benar-benar menghasilkan regulasi yang tegas dan regulasi seperti apa sih?
Yang seharusnya sangat darurat sekali kita miliki untuk perlindungan hewan yang ada di Indonesia.
Ya, kami mengingatkan kembali bahwa ini ada satu bahaya di balik penganiayaan hewan.
Yang bisa berpotensi bergeser ke manusia.
Jangan sampai nanti ada kejadian-kejadian dulu baru akhirnya kita baru, oh iya ternyata benar.
Semoga bapak-bapak di DPR membuka diri, fraksi-fraksi, untuk memperbaiki nanti produk hukumnya.
Walaupun kemarin kita sudah punya KUHAP baru yang disahkan gitu ya.
Walaupun belum spesifik sesuai dengan kebutuhan lapangan.
Karena kebutuhan lapangan seperti apa, KUHP yang baru hanya baru sampai di titik mana.
Dan ini kami terbuka untuk memberikan advokasi dan gambaran kenyataan di lapangan seperti apa.
Hambatannya seperti apa, penindakannya seperti apa.
Kami so far baru punya 5 jurisprudensi dan menuju 7 segera untuk bersidang.
Tapi jelas ini tidak cukup untuk menangani gelombang tingginya konten-konten penyiksaan hewan di sosial media yang berasal dari Indonesia.
Oke, kita bicara soal tantangan.
Memang kalau bicara soal tantangan ini juga menghasilkan kemudian nanti pekerjaan rumah yang besar bagi pihak pemerintah.
Sejauh ini dari pengalaman yang dilakukan teman-teman Animal Defenders Indonesia.
Mas Doni, apa saja kemudian tantangan yang dihadapi ketika mencoba untuk mengadvokasi?
Mencoba untuk melakukan penindakan, baik itu di level daerah-daerah yang ada.
Karena saya juga suka melihat di sosial media bahkan Mas Doni ini suka diserang balik nih Mas sama netizen ya ketika melakukan advokasi itu gitu.
Apa sih Mas sebenarnya tantangan yang paling krusial yang dihadapi?
Iya, tantangan ini banyak sekali.
Tapi jika kita harus merunut mana nomor 1, 2, 3 paling top, paling tinggi.
Itu adalah pertama, manusia masih apa namanya, egois ya, egosentris bahwa bumi ini, alam semesta ini ada untuk dia.
Perlu diingat bahwa bumi dan seisinya, alam semesta baik-baik saja tanpa manusia nih.
Kan ketika kita kemarin kena pandemi, bumi jauh lebih sehat karena kita banyak diem dan tidak melakukan polusi.
Untuk menjadi kacamata cermin kita untuk bebenah bahwa kita perlu lebih baik pada lingkungan ya.
Dan tantangan yang utama itu adalah ketika kita mengadvokasi ini.
Banyak anggota masyarakat yang merasa, ah itu cuma hewan saja, kenapa sampai saling mempidanakan?
Itu kan cuma anjing, kucing.
Ini bukan sekedar anjing dan kucing, tapi bagaimana kita melindungi anak bangsa dari potensi bahaya yang bernama sadisme ini. Ya.
Lalu tantangannya yang berikutnya adalah aparat penegak hukum yang masih awam tentang pasal 302 saat ini ya.
Namun jauh lebih baik dibanding 10 tahun lalu saat kita mulai melaporkan kasus-kasus penganiayaan hewan.
Dulu saya diketawain terus. Di SPKT saya diketawain.
Sekarang kebetulan sosial media meluas gitu ya.
Polisi ketika terima laporan saya sudah kenal, sudah tahu lewat Instagram, oh pernah ada jurisprudensi.
Itu jauh lebih mudah sekarang dibanding 10 tahun lalu.
Saya berharap bahwa ada pembekalan dari kepolisian kepada ujung tombak di Polres, di Polsek gitu ya.
Bagaimana menerima, bagaimana menelaah, bagaimana mempersiapkan kasus-kasus penganiayaan hewan.
Untuk bisa komplit berkasnya, penyelidikannya seperti apa.
Dan kami siap untuk itu.
Kita pernah mengusulkan ini kepada Kompolnas untuk kita membuat satu seminar yang nanti direkam.
Dan bisa ditonton ulang sebagai pembekalan bagi Polsek, Polres di pelosok-pelosok.
Sebagai juklak bagaimana menangani kalau ada laporan-laporan tentang penganiayaan hewan.
Jadi semuanya bisa diperkaya kapan saja dan tidak ada lagi meremehkan laporan-laporan.

Adalah satu hal yang harus dipahami semua orang bahwa perlindungan terhadap hewan.
Ini harus juga dilakukan oleh semua pihak ya.
Jangan justru kita menjadi pihak pihak yang melakukan penganiayaan terhadap hewan.
Karena lagi-lagi tadi ada dampak domino efeknya yang banyak ya.
Terkait dengan sadisme, menjaga kemudian ekosistem yang ada.
Dan itu semua harus saling berdampingan antara manusia, hewan, dan juga alam semesta.
Terima kasih banyak atas waktunya. Selamat kembali melanjutkan tugas Anda.
Mas Doni, nanti kita akan update ya bagaimana temuan-temuan yang didapatkan dari Nunukan.
Terima kasih Mas Doni Herdaru yang merupakan ketua dari Animal Defenders Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami. Selamat sore.